Sudah mantan, Pak. Mantan copet.
Maksud saya juga itu mantan.
Bekas anak buahnya Saeb.
Bukan. Bukan anak buah siapa-siapa.
Dari kelompok lain.
Di kelompoknya nggak ada bos.
Ada keperluan apa?
Mau ngelamar di kafe itu?
Itu tempat kerja aku.
Kamu copet juga?
Kenapa mau ngelamar kerja?
Aku mau kerjaan lain.
Kerjaan yang halal.
Punten, Tisnu.
Kamu duduk dulu aja.
Nomor yang Anda tuju.
Tidak dapat menerima panggilan Anda.
Cobalah beberapa saat lagi.
Itu yang mau ngelamar kerja?
Kamu habis baterai?
Maaf, mejanya mau dibersihin dulu.
Maaf, saya nunggu di luar aja.
Biar kamu tahu kalau nanti diterima.
Pagi-pagi itu kerjanya gini.
Kalau tamunya udah pergi.
Piring sama gelasnya udah kita angkat.
Gini lagi, bersihin meja.
Tadi saya terakhir pakai HP saya di sini.
Saya mau ngelamar kerja, ketemu sama siapa ya?
Nanti ketemu pak manajer langsung.
Tapi belum dateng.
Mau ngelamar kerja?
Tunggu aja di dalam, pak manajernya belum datang.
Selamat pagi, Pak.
Selamat pagi. Di dalam.
Ada yang mau ngelamar kerja.
Kalau ada pelamar dengan masa lalu seperti saya.
Seperti Bapak juga gimana?

Copet.

Sudah mantan, Pak.
Maksud saya juga itu.
Bekas anak buahnya Saeb.
Bukan anak buah siapa-siapa.
Apa?
Dari kelompok lain.
Di kelompoknya nggak ada bos.
Ini bisa laku berapa?
Kamu kenal dia?
Cuma pernah lihat waktu dia operasi sama partnernya.
Gak bisa ditambah lagi sedikit.
Tadi ketemu lagi di angkot, sama-sama mau ke sini.
Setelah turun saya tanya.
Dia ngaku kalau dia mantan copet.
Mudah-mudahan kita semua keterima.
Dia mau ngelamar kerja di sini.
Karena sudah gak mau lagi kerja jadi copet.
Mau cari kerjaan yang halal katanya.
yang lebih dialog
Serius? Serius, bukan cuma saya, Jack sama Boris juga. Ikut Bos Bubun lagi?
Bos Bubun udah nggak ada. Sekarang bosnya siapa?
Pengawalan dari saya cuma 3 hari aja.
Kalau sampai 3 hari nggak ada apa-apa, nggak ada serangan balik dari kelompok Reno.
Terminal saya anggap sudah aman.
Saya kenapa nggak diajak?
Kirain kamu masih punung, masih marah.
Saya marahnya cuma sama dia.
Saya dua kali dibikin jatuh dari boncengan motornya.
Kamu mau ikut kerja lagi di terminal?
Saya pergi dulu. Kun sama Uhen di sini.
Kamu lagi sibuk nggak?
Udah selesai masak?
Udah. Ada apa, Teh?
Ajak saya atuh.
Yaudah, datang aja ke terminal.
Kenapa? Masih kecewa?
Aku udah berusaha gak kecewa.
Dalam hidup gak semua yang kita mau bisa kita dapat.
Karena Kang Ujang udah punya istri.
Itu.
Artinya dia bukan jodoh aku.
Kan bisa jadi istri kedua.
Ih, santai dong, gak usah marah.
Kalau ngomong jangan sembarangan ah.
Kalau Teteh udah gak merasa kecewa, kenapa masih males ke tempat Kang Mus?
Aku udah gak merasa kecewa, tapi aku malu.

Niatinnya bukan buat ketemu Kang Ujang.
Tapi buat kerja.

tapi buat kerja
tapi buat kerja
Halo.
Ya.
Gak ada suaranya?
Pusing.
Kalau Bang Edi sampai tahu kita terusir dari terminal.
Halo.
Kita sudah bisa menguasai pasar.
Kamu harus ketemu dulu dengan pengelola pasar.
Bilang urusan retribusi, keamanan, sama parkir.
Sekarang kita yang pegang.
sekarang kita yang pk